Empat partai pengusung pasangan calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni bersiap untuk membentuk struktur tim pemenangan.
Rapat pembentukan diadakan di Wisma Proklamasi Jakarta Selasa siang.
Rapat akan digelar di Wisma Proklamasi sampai saat ini.
Posko pemenangan Agus Silvi masih akan bertempat di kantor DPP Partai Demokrat di Wisma Proklamasi.
Namun sebenarnya ada beberapa tempat yang sudah disiapkan bila diperlukan posko pemenangan lainnya.
Dalam rapat yang dihadiri oleh Ketua DPW keempat partai dan sekretarisnya kali ini,
Struktur tim pemenangan Agus Silvi akan dibentuk.
Sebelumnya, Ketua Tim Pemenangan Sementara dijabat oleh Ketua DPD Partai Demokrat DKI Jakarta Nahrawi Ramli.
Selain membentuk tim pemenangan, program kampanye akan disusun sebelum nantinya diserahkan ke KPUD pada 4 Oktober nanti.
Koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia di Wisma Proklamasi.
Jakarta. Katrina.
Siapa saja tokoh yang sudah datang dan akan bergabung dalam tim kampanye Agus Silvi yang Anda lihat di sana?
Putri, hingga saat ini memang keadaan di Wisma Proklamasi masih cukup sepi.
Karena ternyata rapat diundur hingga pukul 1 siang nanti.
Dan memang hingga saat ini tim pemenangan dari Agus dan juga Silvi ini masih dipegang oleh Nahrawi Ramli.
Namun nantinya di rapat kali ini akan ditentukan tim pemenangan.
Ketuanya juga dan ditentukan strukturnya.
Dan menurut informasi yang kami dapat, sebenarnya sudah ada begitu banyak nama yang mencalonkan diri.
Atau ingin bergabung dalam tim pemenangan Agus dan Silvi.
Dan juga banyak juga yang ingin mengajukan diri sebagai juru kampanyenya.
Namun hingga saat ini nama-nama tersebut belum mau dideklarasikan hingga nanti rapat usai.
Dan sudah tertorehkan di dalam lembaran yang resmi siapa saja menjadi tim pemenangan dari Agus dan juga Silvi.
Dan memang figur-figur yang dicari di sini untuk menjadi tim pemenangan itu.
Dipilih sesuai dengan tupoksi tupoksi dari struktur yang akan dibicarakan nanti.
Seperti contohnya, ada beberapa figur yang dicari nanti yang diperkirakan harus menjadi orang yang humble.
Dan juga bisa digunakan untuk menggapai masyarakat dan juga bisa menggapai media massa.
Dan juga nanti ada beberapa orang yang lebih formal untuk hubungan formal lainnya.
Seperti itu Putri, artinya masih banyak yang harus dicari di sini untuk ditemukan tim pemenangan seperti apa.
Yang cocok bagi Agus dan Silvi.
Dan nantinya setelah dibentuk tim pemenangan ini tidak semerta-merta langsung disetujui begitu saja, tapi akan dikembalikan.
Lagi kepada pasangan calon Agus dan Silvi untuk kemudian disetujui atau tidak.
Dan setelah itu juga akan diberikan kepada DPP Partai Demokrat dan DPP keempat partai lainnya.
Untuk kemudian bila sudah disetujui baru akan diberikan kepada KPUD DKI Jakarta pada tanggal 4 Oktober nanti.
Baik, terima kasih Katrina Inandia. Kami tunggu terus perkembangan dari Wisma Proklamasi. Terima kasih.